Kembali di CNN Indonesia Breaking News, dalam persidangan MK terkait sengketa Pilpres 2019.
Saksi ketiga dari BPN menghadirkan penasehat IT untuk Fadli Zon Hermansyah.
Hermansyah memberikan keterangan terkait kelemahan situs Hitung KPU atau Situng KPU.
Herman menyebut saat pihaknya mengunjungi KPU Pusat pada 3 Mei 2019 dan KPUD Bogor pada 4 Mei 2019.
Ada data yang tidak lengkap, yakni C1 yang terkirim lambat ke situng dari KPUD.
Saya pada saat itu ingin bagaimana seseorang yang di KPU itu memasukkan teks dan file C1-nya.
Tapi faktanya tidak bisa seorang KPUD itu memasukkan teks aja atau file aja, jadi harus keduanya dikirim.
Tapi yang terjadi menurut saya ini adalah suatu kelemahan yang paling mendasar yang tidak perlu terjadi.
Pada saat seseorang memasukkan di KPUD, itu terjadi lima.
Delay sampai 5 sampai 10 menit pengiriman teks saja di sisi situng.
Jadi tidak langsung file C1 yang dikirimkan.
Jadi kalau C1 dikirimkan oleh KPUD itu kalau tidak ada file C1-nya itu di reject, ditolak.
Jadi benar-benar sistemnya sudah harus file dan teksnya itu sendiri.